Sebelumnya, kabar pembebasan 10 warga negara Indonesia yang disandera kelompok Abu Sayyaf semenjak Maret lalu terkonfirmasi melalui kepolisian Filipina.
Kabar tersebut pertama kali kami dapatkan dari rekan kami di media CNN Filipina yang mengkonfirmasi langsung kabar ini ke kepolisian Filipina.
Mereka mengkonfirmasi bahwa 10 warga negara Indonesia yang disandera kelompok Abu Sayyaf telah dibebaskan.
WNI itu dilepas oleh penyandera di depan rumah Gubernur Sulu Toton Tan di Kepulauan Tawi-Tawi, Filipina, Minggu siang waktu setempat.